Apalagi sepeninggalku nanti.
Mungkin aku yang lebih dulu meninggalkanmu, Kakang.
Berusahalah untuk hidup.
Saya sebagai panglima perang.
Tidak layak melarikan diri dari medan pertempuran.
Madangkara akan kalah.
Dan kami memang belum memaklumkan perang.
Dengan negeri kalian.
Maka kalian tidak saya perlakukan.
Sebagai tawanan perang.
Kami mata-mata musuh, Tuan.
Kami sudah siap menerima hukuman mati sekalipun.
Kalian memang prajurit sejati.
Pasti kamu hebat.
Seperti ular sanca.
Ternyata engkau inilah orangnya.
Sukanta telah banyak cerita tentang dirimu.
Bahwa kau telah menyelamatkan nyawanya.
Dan telah banyak bercerita tentang negerimu.
Kaulah satu-satunya yang tidak mata duitan.
Dan kau memang mata-mata yang cerdik.
Tapi Sukanta bukan orang bodoh.
Tuan jangan mempermainkan kami.
Bunuhlah kami dengan cara yang Tuhan sukai.
Aku suka dia.
Kau memang prajurit tulen. Tentu.
Senopati Ardalepa. Kasih lihat pada mereka seberapa besar kekuatan pasukan Kuntala dan jamu mereka.
Panglima Bernawa menyerah atau terus berperang?
Perang yang sia-sia.
Sebenarnya saya tidak suka kekerasan.
Peperangan hanya akan menimbulkan kesengsaraan. Dan negeri Tuan menikmatinya.
Akan kami ceritakan semua yang kami lihat di sini.
Namun keputusan akhir di tangan Baginda Raja Salimbar.
Baik. Sampaikan kepada Baginda Raja Salimbar.
Kalau sampai matahari sepenggala besok belum ada berita,
Pasukan Kerajaan Kuntala akan menyerang.
Aku ingin bicara seperti saat kita di perguruan dulu.

Aku mau bicara dengan kalian, murid-murid.
Nah, kau harus menentukan satu lelaki yang akan jadi suamimu.
Kau saja Kakang Bernawa.
Kau terlalu baik, Adik Gotawa.
Tapi sekali-sekali.
Kau harus berani bertindak keras.
Walau hati kecilmu berkata jangan. Ambisi itu perlu.
Apalagi sepeninggalku nanti.
Mungkin aku yang lebih dulu meninggalkanmu, Kakang.
Berusahalah untuk hidup.
Saya sebagai panglima perang tidak layak melarikan diri dari medan pertempuran.
Secara akal, Madangkara akan kalah.
Kecuali ada keajaiban.
Ya, secara lahir Kuntala boleh menjajah Madangkara.
Tapi tidak batin kita.
Kita harus rebut kembali kemerdekaan kita.
Ini perlu perjuangan panjang.
Itu tugasmu, Adi.
Kau adik seperguruanku.
Dan aku tahu siapa dirimu.
Kau harus penuhi permintaanku.
Ini pesan terakhirku.
Aku titip istri dan anakku.
Kalau Yang Maha Kuasa memberiku umur panjang.
Untuk menggempur musuh kita yang sangat kuat, kita pergunakan gelar Garuda Ngelayang.
ya bagi cdmu tera una
Bergerak.
Mematuk dan cepat pula.
Menghindar bila membentur.
meski hanya mengatakan ah youtube she in sendiri
tapi bidikmu tak ada viru
Biarkan aku di tempat.
Panglima. Ampun.
Baginda menempati bagian kepala di antara dua mata.
Mata kanan Senopati Sumandra.
Mata Kiri, Suta yang sudah mengetahui sebagian dari mereka.
Dengan demikian, Baginda dapat mengamati jalannya pertempuran.
Dan memberi petunjuk langkah apa yang harus kita ambil selanjutnya.
Saya mohon, Baginda sudi menerima usul saya.
Baik, Panglima. Aku setuju.
Kaulah panglima tertinggi angkatan perang.
Kuharap yang lainnya mengerjakan sesuai dengan rencana yang sudah ada.
Yang diberikan Panglima.
Kau bukan saja sekedar pemimpin laskar.
Tapi kau juga senopati kerajaan.
Madangkara.
Kau memimpin di sayap bagian kanan.
Dan Adikotawa.
Di sayap sebelah kiri.
Maaf, Paman Patih.
Paman Patih berkedudukan di bagian ekor.
Untuk menjaga siasat licik musuh.
Siapa tahu ada pasukan yang membokong.
Baik, Panglima Bernawa. Mudah-mudahan kita dapat bertahan sampai matahari terbenam. Kalau tidak, kita berpencar. Kita mengadakan perlawanan.
Muncul menyerang dan dalam sekejap pula sanggup menghilang. Kalau di antara kita gugur, cepat digantikan oleh yang lain. Sebelum kita tua renta, berikan tanggung
Kita akan terus bergerilya.
Sampai mereka enyah dari bumi Madangkara.